Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi menjenguk anggotanya yang menjadi korban penyerangan di RSUD Karanganyar pada Minggu sore.
Kedatangan Irjen Pol Ahmad Lutfi tersebut untuk mengetahui kondisi anggotanya yang menjadi korban penyerangan OTK di pos pendakian Cemoro Kandang di Gunung Lawu.
Dalam keterangannya, Kapolda menyebut bahwa saat kejadian anggota hendak menggelar kegiatan susur gunung bersama dengan relawan.
Namun tiba-tiba pelaku datang dengan membawa sabit menyerang anggota.
Akibat kejadian itu, Wakapolres Karanganyar Kompol Busroni mengalami luka ringan di bagian tangan.
Sedangkan sopirnya, Bribda Hanif, mengalami beberapa luka akibat sabetan sajam pelaku.
Selain personel Polri, seorang warga sipil juga menjadi korban.
Ketiganya saat ini telah mendapat perawatan di RSUD Karanganyar.
Pelaku dinyatakan tewas saat dalam perjalanan setelah mendapatkan tembakan dari aparat.
Gunung di daerah.
Di Cemoro Kandang.
Pada saat dia melakukan kegiatan, ada orang tidak dikenal.
Dengan membawa sabit mengejar salah satu pamen kita.